Anda masih di CNN Indonesia Breaking News, masih juga bergabung bersama kami ada Sudaryatmo, Wakil Ketua Pengurus Harian YLKI, dan David Tobing, Ketua Komunitas Konsumen Indonesia.
Bapak-bapak berdua ini sadar nggak sih layar di belakang kita gelap dan juga suasana ini temaram?
Mungkin ini yang dirasakan oleh sebagian warga yang ada di Jakarta, Banten, Jawa Barat, Jawa Tengah, yang mungkin rumahnya masih belum teraliri listrik sampai dengan saat ini.
Masih mendapatkan giliran pemadaman begitu ya, karena masih terjadi hal tersebut secara bertahap.
Kita masih bahas tadi kalau Pak David pernah melayangkan gugatan tahun 2002, sekarang melayangkan gugatan lagi, apa nggak nyerah?
Bukan masalah nyerah, karena ini adalah pelanggaran hukum.
Di Undang-Undang Ketenagalistrikan yang harusnya menjadi buku wajib buku sucinya orang-orang PLN.
Itu jelas disebut hak konsumen mendapatkan aliran listrik terus menerus dengan mutu dan keandalan yang baik.
Artinya apa? Nggak boleh putus.
Kalaupun ada sesuatu hal yang ini harus ada backup.
Dan nggak akan selama seperti ini gitu.
Dan itu dilanggar lagi, ya saya gugat lagi.
Ya kan, kita serahkan ke hakim supaya ada pertanggungjawaban seperti Pak Sudarmo katakan, segala sesuatu yang menjadi kewajiban dari institusi publik.
Pejabat publik dia harus bertanggung jawab kalau dia gagal memberikan kewajiban tersebut kepada masyarakat atau ke publik.
Jadi ini akan kita uji lagi. Tapi sambil kami akan mempersiapkan gugatan, kami juga melaporkan dan memberikan solusi kepada presiden, pemerintah.
Ini loh pakai mekanisme.
Panitia ganti rugi karena memang aturan ganti rugi itu tidak memadai yang ditetapkan PLN dan sepihak.
Padahal di dalam hak konsumen itu betul betul harusnya ganti rugi itu sesuai dengan kerugian yang diderita.
Oke, berarti sebenarnya bukan masalah menang kalah, tapi untuk menampar ya?
Bagaimana mereka gagal untuk membenahi masalah.
Membenahi dan menjalankan aturan yang seharusnya dia patuhi gitu.
Pak Sudaryatmo melihatnya PLN sistem apa yang salah di sini?
Ya, secara teknis sebenarnya pemadaman itu bisa dihindari.
Sebagai contoh adalah jaringan listrik di Istana Negara.
Itu backup sistemnya itu 7 lapis.
Dia disuplai dari empat pembangkit yang mengitari Jakarta.
Kemudian di backup dengan dua genset dan satu UPS kapasitas besar.
Jadi di istana itu toleransinya itu hanya berkedip, bukan pemadaman.
Kita konsumen tidak menghadap.
Tidak mengharapkan listrik seperti istana sebenarnya.
Karena dengan wilayah yang luas.
Pemadaman boleh.
Tapi paling tidak begini.
Dalam konteks pemadaman yang kemarin itu harus ada penjelasan dari PLN.
Kenapa jaringan interkoneksi Jawa Bali itu blackout?
Padahal kan interkoneksi itu kan di Jawa itu ada utara, ada selatan.
Masing-masing ada dua sirkuit.
Artinya ada empat line.
Kenapa empat-empatnya itu gagal berfungsi?
Ini penjelasan yang publik dilakukan.
Kemudian yang kedua adalah recovery tadi.
Recovery tadi itu juga apa?
Jadi apa? Recovery tadi juga mestinya juga ada penjelasan apa recovery dari masing-masing wilayah tadi.
Masing-masing wilayah tadi. Ini yang
Ini yang apa? Ini yang konsumen itu berhak mendapatkan informasi.
Kenapa recovery saya sampai 6 jam?
Kenapa revokasi syarat sampai 12 jam?
Apa bedanya saya sebagai konsumen yang sama sama membayar, tapi di satu sisi ada yang 4 jam, ada yang 12 jam.
Ini yang publik butuh penjelasan.
Harus tahu begitu ya struktur.
Ketika kenaikan tarif juga semua mengikuti.
Oke, tarif naik kita bayar.
Kita bayar tapi kita bayar ketika nggak bayar dicabut gitu ya.
Sekarang giliran PLN yang membuat gaduh justru tidak dilihat reaksi cepatnya seperti apa begitu ya.
Karena waktu kita terbatas untuk bapak-bapak keduanya.
Hak yang kalau kita lihat di sosial media dari PLN sendiri rasanya tidak ada engagement atau interaksi bagaimana PLN menjawab protes dari masyarakat langsung begitu.
Kemudian juga protes-protes ini nampaknya satu arah karena PLN kalau kita lihat di PLT di RUT PLN hanya memberikan klarifikasi kepada pers begitu ya.
Tanpa adanya komunikasi dua arah.

Yang seharusnya dilakukan PLN untuk masyarakat bisa mendapatkan hak haknya?
Hak seperti apa yang wajib didapatkan?
Mungkin saya ke Pak David dulu.
Ya, jadi kan gini, yang namanya pelaku usaha, apalagi ini pelayanan publik.
Dia tuh harus menyediakan layanan konsumen, layanan pengaduan publik.
Nah, kita lihat sekarang, bukannya mengundang ayo konsumen yang rugi silahkan bertanya kepada saya, menyampaikan keluhannya, menyampaikan kerugiannya.
Dia malah nyuruh kita ikhlas.
Itu tingkat keprofesionalan seorang dirut atau PLT dirut itu di mana gitu loh.
Maksud saya gini, seharusnya dia harus memberikan kesempatan konsumen itu mengungkapkan perasaannya, pengaduannya dan sebagainya.
Ya kan, bukan langsung mengatakan ikhlas saja deh, gitu kan.
Nah, ini yang menjadi pelajaran penting bukan hanya kepada PLN tetapi BUMN BUMN lain, BUMD dan sebagainya, perusahaan-perusahaan lain.
Ini yang harus dipegang.
Jadi sangat memalukan menurut saya ini konsumen itu dipaksa ketika konsumen terlambat bayar karena bukan kelalaiannya langsung diputus.
Ketika konsumen tiba-tiba dikenakan charge sekian harganya, kalau nggak diputus.
mau nggak mau terima
Saya udah ngalamin dampingin konsumen, jadi saya bisa berkata demikian.
Dan yang tragis, tadi malam saya ke satu rumah sakit memastikan bahwa genset itu punya solar, itu sangat miris.
Ketika kalau misalnya solar juga diperebutkan orang orang dan akhirnya rumah sakit nggak ada pasukan solar, apa yang terjadi?
Itulah yang harusnya dipikirkan oleh direksi PLN.
Tidak hanya satu hal yang dipikirkan, tapi keseluruhan begitu.
Ya, ada dua pendekatan yang bisa diambil pemerintah dalam menyikapi kasus pemadaman total jaringan Jawa Bali.
Yang pertama adalah pendekatan lesson learned.
Pemerintah harus membentuk tim independen di mana semua pihak itu diberi kesempatan untuk memberikan informasi terkait pemadaman.
Kemudian dari hasil investigasi tadi itu pertama kasus ini tidak terulang.
Kemudian PLN itu punya action plan, langkah-langkah yang memastikan kasus ini tidak ulang.
Yang kedua adalah pendekatan judgment, pendekatan penghukuman.
Jadi harus ada pihak yang bersalah, harus ada pihak yang dihukum di balik kasus pemadaman yang telah berdampak merugikan kepentingan publik. Kan gitu.
Oke, satu bulan katanya akan di-plan penggantian kompensasi kepada masyarakat, optimis nggak sih PLN?
Ya, kita kasih kesempatan aja, tetapi seperti saya katakan kalau hanya dapatnya untuk mengganti beli lilin, apa artinya?
Dengan kerugian yang sudah sangat besar.
Bisa pakai handphone kok sekarang ya kalau nggak pakai lilin.
Baik, terima kasih Pak Sudaryatmo dan juga Pak David Tobing sudah bergabung bersama kami.
Kita punya insight baru dari tahun 2002 sampai dengan 2005 ternyata gagal begitu ya.
PLN masih gagal membenahi krisis manajemennya dalam internal sendiri dan juga bagaimana mengkomunikasikan.

dan juga bagaimana mengkomunikasikan prosesnya
terima kasih bapak bapak

Saya Prasidya Puspa pamit, terima kasih, sampai jumpa.